Berita itu teh benar.
Berita yang mana, Mang?
Kamu teh duduk berdua di sebuah restoran tadi malam.
Sobri berangkat dulu ya.
Hasil tes kamu bagaimana?
Kalau itu besok.
Jangan lupa doain lagi ya, Pak.
Politik terus yang kamu baca tiap hari.
Lama-lama kamu bisa jadi senewan.
Memperluas wawasan, Pak Ustadz RW.
Zaman sudah berbeda, Aming.
Dulu ada pepatah.
Membaca itu jembatan ilmu.
Membaca itu bikin tensi darah naik.
Apalagi membaca berita politik.
Pakai baju apa lagi atuh?
Semuanya teh udah kejual.
tidak terlalu banyak
Kalau sudah punya uang.
Assalamualaikum, Kum. Waalaikumsalam.
Kakinya jangan naik dulu, masih basah.
Emangnya semalam hujan, Kum?
Ya enggak, kan sehabis dipel.
Ini masih basah.
Kalau habis dipel mah bersih, Kum.
Kamu kenapa ngeliatin saya begitu, Kum?
Kamu belum pel, Kum.
Kan udah saya bilang.
Jangan naik dulu.
jangan naik dulu mas
Udah ini sepel semuanya nih. Ah.
Mana tuh, nggak ada yang kotor.
Itu lihat semuanya.
Ini bekas kaki kamu.
Sini saya yang bersihin.
Sudah, sudah, kamu duduk saja sana.
jangan naik dulu mas
Kamu tidak diajarkan sopan santun sama orang tua kamunya?
Ya tidak ke meja.
Naikkan ke atas.
Miringkan ke sana.
Kamu.
Apa yang ingin kamu sampaikan?
Kemungkinan Mang Dasep ingin tahu.
Kenapa mereka di sana berdua tadi malam?
Saya teh juga nggak tahu kenapa.
Kebetulan saya tidak kepengen tahu.
Kalau begitu saya mohon pamit.
Saya pernah lihat beberapa kali perempuan itu ngobrol sama kalian.
Dalam situasi seperti ini,
Banyak orang yang ingin menjebak Bagja.
Saya hanya berniat baik.
Hanya ingin menyampaikan.
Kalau begitu saya mau pamit.
Salam.
Sampai kapan saya begini, Kum?
Sampai lantainya kering.
sampai lantainya kering
Kok kamu boleh nginjek lantai?
Kaki saya kan bersih.
Kalau gitu saya cuci kaki dulu ya, Kum.
Kenapa lagi sih, Kum?
Kan saya udah jinjit.
Kamu ke dalam.
Ambil kain pel.
Dan pel itu semua.
Oh, kotor lagi ya, Kum.
Ya, Kum. Saya.
kamu mau ke dalam
Ya.
kamu mau ke dalam
Maang.
Coba.
Berita itu teh benar.
Berita yang mana, Mang?
Kamu teh duduk berdua di sebuah restoran tadi malam.
Thank you.
orang yang sudah melihat